Kenapa ngomongnya udah mulai ngaco ya? Shell, daripada lo kena.
Ya kan udah janji kita mau jalan.
Besok udah kerja, lepasin gak?
Kawan, kamu orang lihat toh.
Davin punya motor ada di situ.
Dia ada di dalam rumah toh?
Telepon sudah, kawan.
Dia ngindarin kita sih, Fix ini.
Beta ini toh tidak bisa diam eh.
Beta punya mulut ini rasa-rasa sudah gatal mau bicara dengan dorang itu. Ah.
Tapi mau kayak gimana coba sekarang?
Apa kita langsung masuk aja?
Lagi-lagi botak ini punya ide bagus ya.
Beta paling suka.
Kalau gitu torang masuk ya.
Eh, tapi lihat dulu.
Digembok apa enggak?
Tambah pintar lagi ale pung ide itu.
Pintu pagar tidak kunci, kawan.
Bantu buka dulu.
Kasih masuk motor.
Biar tidak ganggu toh.
sampai jumpa lagi
Kebetulan kamu datang.
Duh, botol kecap.
Lu ngapain sih di sini?
Papa ngapain ada di sini?
Karena kamu kalau malam suka datang ke sini.
Dan Papa putuskan untuk makan malam di sini dan Papa ajak Arin juga.
Ternyata dugaan papa benar.
Kamu datang sini.
Pesanannya udah semua ya?
Anak saya belum pesan makan.
Rifki, kamu mau pesan apa?
Mau pesen apa?
Orang ke sini cuma mau ketemu sama Michelle kok.
Kamu sudah nggak menjabat lagi sebagai ketua OSIS.
Loh, penting banget papa nanyain itu.
Ya karena Papa tahu.
Jabatan ketua OSIS itu penting banget buat kamu.
Begini ya, Pak.
Jabatan itu memang penting.
Tapi ketika kita sedang memegang jabatan itu.
Supaya kita tuh bisa bertanggung jawab.
Menjalankan tugas dengan baik.
Dengan penuh cinta.
Tapi bukan berarti.
Bukan bagi hidupnya Rifki.
Jabatan itu penting sampai Rifki gak rela dan gak ikhlas untuk melepasnya.
Ya sama aja kayak mantan lah.
Tapi ketika sudah selesai, sudah putus, ya udah.
Lepasin, lupain, buang ke tempat sampah.
Daripada lo kena masalah lagi.
Lagi, mending lo pergi dari sini sekarang.
Sekarang juga. Kalau sudah nggak ada lagi, saya permisi dulu ya, Om. Mau ke mana? Mau ke mana? Udah kerja dikit. Ya, kan udah janji kita mau jalan.
Tapi gue gak bisa, gue udah kerja.
Berhentiin mereka berdua dong, Om.
Duduk kamu situ.
Itu Nadif sama anak-anak pakai nyamperin gue lagi.
Aduh, mereka.
Pasti marah banget sama gue, pengen interogasi gue ini.
Gue cek dulu deh.
Tuh kan benar.
Aduh, gue paling males kalau harus ngadepin mereka.
Aduh, mana bokap nyokap gak ada di rumah lagi.
Gak ada yang bisa dimintain tolong buat ngusir mereka.
Tenang banget.
Deh, Ari nelfonin terus.
Opa Davin juga diteror sama teman sekelasnya.
Paman malah nelpon.
Lagi. Kayaknya anak-anak udah marah banget deh sama gue.
Weekend nanti Papa punya rencana kita liburan bareng ya.
Gak mau.
Nggak mood. Ki.
Kita kan udah lama tidak menghabiskan waktu bersama untuk liburan.
Papa punya rencana mau ngajak kamu berkemah di alam terbuka.
Berkemah itu kan kegiatan favorit kamu dulu, ya kan?
Kalau sekarang Rifki udah punya kegiatan favorit sendiri.
Beda dari dulu.
Jangan bilang kegiatan favorit lo sekarang ngejar-ngejar Michelle ya, Ki?
Papa mau ngajak Arin kan?
Udah ketebak, Pa, udah kebaca.
Rifki gak mau.
Kecuali Papa ngajak Michelle juga.
Aduh, itu pasti Farel itu.
Gue yakin tuh Farel.
Opa, Rara lagi gak tenang banget tau.
Ardi, Mama nelfonin Rara semuanya.
Coba mereka bilang Rara pengkhianat.
Banyak banget chatnya.
Kamu tenang aja ya.
Teleponnya jangan diangkat.
Chatnya juga jangan dibales.
Diteror juga.
Ini Nadif sama anak-anak bahkan sampai nyamperin rumah opa loh.
Nadif sama temen-temen opa di depan rumah opa.
Jangan dibukain ya pintunya.
Please banget jangan dibukain ya.
Rara gak mau deh opa dikeroyok sama anak-anak.
Ya gak mungkin opa bukain lah.
Tapi, aduh, kita besok gimana ya di sekolahan?
Gue juga bingung, Ra.